Jam segini masih di kantor.
Ini kan memang masih jam kantor tahu.
Pantesan aja kamu gak pernah ada waktu untuk ngurusin anak kamu.
Gak pernah ngeliatin dia, gak pernah nasihatin dia, gak pernah jagain dia.
Padahal kamu itu tinggal satu rumah sama Boy, mah.
Tapi kamu masih aja ada waktu untuk makan di luar, meeting, ngerumpi sama teman-teman kamu.
Ibu macam apa sih kamu?
Enak aja kok jadi aku yang disalahin sih, Pak.
Nih, kakak bawain kamu mainan kesukaan kamu.
Yoh, baru juga sebentar.
Maaf Dio, ini kan udah malem.
Jadi Kak Boy harus buru-buru pulang ya.
Yaudah deh, gak apa-apa.
Lain kali ke sini lagi ya, Kak.
Ya, lain kali Kak Boy ke sini lagi ya.
Kok buru-buru mau ke mana?
Iya tante, ada urusan mendadak tante.
Gue kenal deh sama tuh cowok.
Tante, Boy pamit dulu ya, Tante.
Kenapa sih ini tukang bakso tiba-tiba lewat?
Padahal hampir aja gue.
Bisa lihat tuh siapa.
Kapan kamu bisa minta beliin rumah buat mama sama Dio?
Ma, nanti dulu ya.
Gio sekolah aja kita udah sangat bersyukur sekali.

dan mama kan sudah tidak bekerja lagi ya mbak

Itu yang terpenting.
Tapi kan percuma kalau cuma kayak gini aja, nah.
Lagi pula suami kamu itu kan kaya banget.
Harusnya bisa lebih dari ini dong.
Gue mau tahu.
Sebenarnya siapa sih cowoknya Adriana?
Kayak gue pernah kenal.
Deh. Ada yang ngikutin gua.
Jangan-jangan itu anak geng serigala.
Feeling gue ini bukan pacar gelapnya Adriana deh.
Kayaknya nggak mungkin.
Dia ini anak geng warrior.
Dia selalu nolongin gue.
Mungkin aja itu cuma skenario nya mereka.
Ternyata selama ini mereka nolongin lu buat minta imbalan.
Dan jangan-jangan dia juga salah satu anggotanya kan?
Dia ikut ikutan tuh.
Reva, lo tunggu di sana ya.
Gue ke sana sekarang sama Raya.
Oke, tungguin gue.
Apakah Anda yang mengantar pasien?
Maaf, Anda temannya?
Silakan sekarang boleh lihat.
Gue harus bayar berapa nih?
Ya gue harus bayar berapa?
Lo tuh gak pernah sekolah ya?
Apa nggak pernah diajarin kata terima kasih?
Udah mendingan lu pergi aja.
Gue juga gak butuh kok kata terima kasih dari lu.
Dan gue juga gak butuh duit dari lo.
Mendingan lo pulang aja.
Udah, lo pulang aja ya.
Gue bisa bayar pengobatan gue sendiri.
kelen amat sih re
sakit dimana sakit dimana
Gara-gara omongan lo sih, Mel.
Gue jadi ngerasa gak enak sama dia.
Kayaknya dia bukan penipu deh.
Kayaknya dia tuh gak seburuk yang kita pikirin.
Lo mau dibayar berapa karena udah nolongin gue?
Ya, terus dia langsung kesel ngusir gue.
Gue sekarang jadi ngerasa gak enak banget sama dia, sumpah deh.
Ya udah kalau gitu, sorry, kita masuk aja yuk, kita temuin dia.
Lo kenal sama dia?
Yaelah, dia tuh boy yang gue sering ceritain sama lo itu loh.
Waduh, ternyata gue bener-bener udah salah sangka sama dia selama ini.
Ya ampun, Boy. Tenang ya, walaupun begini lo masih ganteng.
Tenang aja, tenang aja.
Ya kalau lo lagi gak sama temen temen lo, pasti lo juga gak bakal minta maaf kan sama gue?
Enggak kok. Gue emang beneran pengen baikan sama lo.
Elah, yaudah sekarang lo yang sabar aja ya. Ntar juga dia pasti maafin lo kok.
Jadi ini hasil tawurannya.
Ini aja, Pa.
Cuman gak apa-apa kok. Emang mama kamu nggak bawa kamu ke rumah sakit?
Loh, kamu belum ketemu Mama?
Jadi, mama kamu belum marahin kamu?
Boro-boro, Pa. Mama kan gak pernah ada waktu buat ngobrol sama Boy. Apalagi mau marahin.
Jam segini masih di kantor.
Hah? Ini kan memang masih jam kantor tahu.
Pantesan aja kamu gak pernah ada waktu untuk ngurusin anak kamu.
Gak pernah ngeliatin dia, gak pernah nasihatin dia, gak pernah jagain dia.
Padahal kamu itu tinggal satu rumah sama Boy, mah.
Tapi kamu masih aja ada waktu untuk makan di luar, meeting.
Ngerumpi sama teman-teman kamu.
Ibu macam apa sih kamu?
Enak aja kok jadi aku yang disalahin sih, Pak.